Walaupun memang kalau bener nggak becus ya kan nggak perlu di ngomongin kayak gitu.
Ma, perceraian itu dibenci sama Allah, Ma.
Dan Boy gak mau kalau mama sama papa dibenci sama Allah.
Cuma karena mama sama papa bercerai.
Aduh, aku kan juga gak mau dibenci sama Allah tau.
Ya udah mah kalau gitu.
Gue yakin rencana gue kali ini pasti berjalan dengan lancar.
Karena gue smart dan gue yakin pasti Boy ngejar-ngejar gue.
Dan minta tolong sama gue supaya mama dan papanya Boy gak jadi cerai.
Kok baru pulang?
Masih pakai nanya.
Mas kok kelihatannya capek banget.
Emang kuburannya jauh banget ya, Mas?
Enggak, enggak juga.
Ya terus Mas kenapa kok mukanya lesu gitu?
Ya, nggak ada apa-apa. Oh.
Oh, jadi sekarang.
Istri sudah mulai tutup-tutupan nih.
Jadi Mas tetap nutupin.
Kalau gitu nanti kalau aku ada sesuatu.
Mas mau kayak gitu?
Jadi tetap nggak mau cerita.
Ya udah gak apa-apa. Enggak.
Buka, buka, buka.
Tadi Mas berangkat ke makam mamanya Reva.
Terus pulangnya Reva ngajakin Mas pergi.
Ke warung kopi.
Ya, warung kopi biasa.
Kebetulan yang punya warung kopinya ngajak Mas sholat di masjid.
Dan kamu tahu siapa yang ngajak?
Yang ajarin Boy.
Dan suaranya bagus banget.
Mas jadi bingung.
Mas selama ini salah dalam menyangka si Boy.
Karena yang punya warung itu begitu yakin.
Kalau si Boy itu adalah seorang.
Laki-laki yang soleh.
Sholat aja gak pernah ditinggal.
Mas mulai yakin kalau dia orang baik.
Aku.
mas tau gak mas
aku yakin banget
Tahu gak, Mas? Nih.

Pasti nyusun rencana nih.
Sama Boy, sama yang punya warung itu.
Gak tau deh siapa tuh yang punya warung.
pasti dia buat rencana
Buat rencana.
Abis dari makam diajak ke warung kopi.
Terus diajakin sholat sama bapak.
Itu kan kayak di setting banget, Mas.
Coba deh Mas pikir, ya kan?
Pasti mereka sudah mengatur semua rencana itu.
Supaya Boy dan Reva direstui sama Mas.

Ampun, Mas.
Gini deh, oke kalau Mas sangat senang sekali.
Dengan dengar boy azan itu.
Tapi Mas inget gak waktu kita ke kantor Marisa?

Terus tiba-tiba.
Suamiku yang super duper ganteng.
Tukang gali kubur.
Itu kan keterlaluan banget kan si Boy?
Jadi itu semua tuh udah direncanain sama Reva, Mas.

Tapi terserah Mas sih mau mikir kayak gimana.
Aku cuma ngasih tahu aja sama.

Jadi next time.
Mas jangan mau.
Pergi berduaan sama Reva.
Nanti Mas dicuci tuh otaknya.
Nanti dibilang kalau boy.

Mereka nyusun rencana lagi.
Mas jadi terhasut lagi dan Mas merasa menyesal.
Kayaknya Boy anak baik mau.
Lain kali aku ikut deh, Mas.
Beneran. Iya, kamu betul.
Yang bener, Jel.
Itu trik gue kali.
Gue itu ngedeketin sama papanya Boy.
Karena Boy itu kan nurut sama orang tua.

Apa pun yang orang tuanya omongin pasti Boy turutin kan?
Ya udah gue deketin aja orang tua.
Iya sih.
Tapi kenapa lo setuju mamahnya Boy jodohin Boy sama Adriana?

Gue setuju karena gue tahu.
orang waktu itu

Orang waktu itu.
Boy minta gue jadi pacar pura-puranya.
Nanti kan kalau dia udah terpisahkan sama Reva.
Karena dia gak suka banget sama Adriana.
Otomatis dia pilih siapa?
Gue salut deh sama lo, jenius banget lo.
Udah, Ma, jangan nangis lagi, Ma.
Yaudah, sekarang mama cerita sama Boy masalahnya apa?
Kamu kenapa, Boy?
Aduh, kok lebam-lebam?
Kamu habis berantem ya?
Udah mah, Boy gak apa-apa.
Sekarang mama cerita masalahnya apa?
Mama itu udah bener-bener lelah. Mama lelah banget ngadepin sikapnya papa kamu.
Ma, Sebenarnya papa tuh sayang banget sama mama. Iya.
Sayang sama mama. Kalau papa kamu beneran sayang sama mama, beneran cinta sama mama.
Kenapa ngajakin mama berantem terus? Kenapa harus beda pendapat?
Kenapa gak mau nurut sama mama? Selalu tiap hari ajak berantem.
Kamu pernah gak inget gak? Inget gak?
Mama aja itu pernah diomongin sama papa kamu.
Wah, kamu mah nggak becus. Terus kan gimana? Sakit tahu hati mama, luka. Sedih tahu.
Walaupun memang kalau bener nggak becus ya kan nggak perlu di ngomongin kayak gitu.
Perceraian itu dibenci sama Allah, Ma.
Dan Boy gak mau kalau mama sama papa dibenci sama Allah.
Cuma karena mama sama papa bercerai.
Aduh, aku kan juga gak mau dibenci sama Allah tau.
Ya udah mah kalau gitu kita omongin lagi ya di rumah ya sama papa.
Papa kamu tuh karakternya begitu begitu aja, gak bakal berubah tahu.
Udah gak usah.
Boy, tapi papa kamu sih belum tahu kalau mama minta cerai sama papa kamu.
Setelah mama pikir-pikir, mendingan mama langsung aja ke pengadilan, ya kan?
Udah kalau gitu kita pulang ya, Ma.
Gak ada ampun lagi buat lo.
Begitu lewat sini bakal gue paksa lo untuk ngomong di mana Abah sekarang.
Pasti dia mau cari bocah tuan.